Ada sejumlah cara yang bisa dilakukan agar mata kita lebih rileks saat aktivitas mengharuskan kita berada di depan layar komputer atau berurusan dengan gadget.
Pertama, atur jarak pandang. Pastikan jarak layar laptop atau gadget Anda setidaknya 60 cm dengan mata.
Perhatikan juga posisi duduk yang nyaman dan posisi pandangan mata Anda 15 derajat dengan layar.
Kedua, akan lebih baik bila menambahkan filter pada layar laptop atau komputer Anda.
Filter bisa mengurangi efek blue light layar dan mengurangi kelelahan pada mata.
Ketiga, istirahatkan mata Anda.
Alihkan pandangan dari layar gadget setiap 20 menit.
Tatap objek dengan jarak minimal 6 meter.
Dari posisi Anda. Tatap objek selama 20 detik, kemudian lanjutkan pekerjaan Anda kembali.
Diharapkan dengan rule 20, 20, 20 tersebut, kelelahan dari mata, otot mata itu akan berkurang. Jadi mata menjadi lebih rileks seperti itu.
Keempat, atur penerangan Anda.
Pengaturan cahaya ini bisa dari layar gadget Anda atau pada cahaya ruangan.
Pastikan pencahayaan memadai.
Untuk beraktivitas agar mata tidak bekerja lebih keras pada cahaya berlebih atau kurang.
Kelima, bila Anda menggunakan lensa kontak, disarankan untuk menggantinya sesekali dengan kacamata.
Lensa kontak bisa mengakibatkan mata yang lelah atau kering menjadi lebih mudah iritasi.
Keenam, jangan tunda untuk ke dokter mata bila Anda mengalami masalah pada mata seperti pedih, buram, atau memerah.
Meliputan CNN Indonesia.